Ya, pemerintah Kabupaten Lumajang menetapkan status tanggap darurat bencana erupsi Gunung Semeru.
Dan tanggap darurat diberlakukan selama 14 hari hingga tanggal 17 Desember 2020.
Dalam status tanggap darurat bencana erupsi Gunung Semeru,
Pemerintah berfokus mengevakuasi masyarakat yang terkena dampak erupsi Gunung Semeru.
Petugas gabungan dari BPBD, anggota TNI Polri, dan relawan serta dapur umum bersiaga di posko Komando Balai Desa Penanggal.
Kecamatan Candipuro, Lumajang. Hingga saat ini status Gunung Semeru masih level 4 atau awas.
Tanggap darurat ini oleh Pak Bupati ditentukan 14 hari, mulai tanggal 4 Desember sampai dengan 17 Desember 2022. Nah, di masa tanggap darurat ini, fokus kita adalah evakuasi masyarakat, saudara-saudara kita yang berada di zona merah, yang di mana zona berbahaya, yang tidak boleh ada aktivitas di dalamnya, apalagi levelnya adalah level 4.
Pasca erupsi Gunung Semeru pada minggu kemarin, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG
Terus memonitor pergerakan sebaran abu vulkanis.
Hal ini untuk memastikan keselamatan penerbangan yang dapat mengganggu mesin dan instrumen pesawat.
Dari pemantauan yang dilakukan menggunakan citra satelit Himawari 8 dan radar cuaca,
Abu vulkanis terlihat bergerak ke arah barat daya menuju bagian barat Lumajang hingga Malang Selatan.
Densitas atau kerapatan abu vulkanik disebut masih berada di bawah 20 mg per meter kubik.
Sehingga belum masuk kategori berbahaya.
Dari informasi yang kami dapatkan dari Fona kemarin,
Persebarannya mencapai hampir sekitar 19 km, hampir 19 km untuk area persebarannya.
Tetapi itu tadi sebenarnya sebagian besar sudah tereduksi oleh hujan yang terjadi di area-area tersebut.